Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, berkendara dalam pengaruh alkohol, seorang mahasiswa menabrak petugas kebersihan di Malang, Jawa Timur.
Pelaku yang sempat kabur ditangkap polisi di sebuah hotel di kawasan Puncak Dieng.
Korban mengalami luka serius dan dirawat di rumah sakit usai ditabrak pelaku di Jalan MT Haryono, Lowokwaru, Kota Malang.
Sementara gerobak yang dibawa korban terbalik hingga muatan yang berserakan di jalan.
Pelaku sempat dikejar warga, namun berhasil kabur.
Kurang dari 7 jam, pelaku ditangkap polisi di sebuah hotel di kawasan Puncak Dieng.
Hasil pemeriksaan polisi, pelaku berkendara dalam kondisi mabuk.
Untuk yang bersangkutan berada dalam pengaruh.
Alkohol dan diakui dari yang bersangkutan.
Yang bersangkutan ketakutan setelah menabrak gerobak tersebut dan pejalan kaki.
Tetapi kita melaksanakan cek urin juga.
Apakah yang bersangkutan dalam pengaruh narkoba? Ternyata tidak didapati narkoba atau negatif.